Ini saya datang sama full team.
Oh ya, saya boleh ngevlog di depan rumah?
Gue sekarang udah ada di rumahnya Sally.
Sini, Bu, Pak.
Nih mereka itu tuh yang nyelidikin hal-hal misterius gitu.
Mana tahu mereka bisa bantuin kita.
Atau mau.
Bisa ngusir hantu-hantu itu.
Ntar bapak disuruh beli ini, beli itu.
Ujung-ujungnya keluar duit banyak.
Ya udah sih, Pak, dicoba dulu.
Daripada ketakutan setiap hari, Pak.
Aku pusing ngatur duitnya.
Pak, kalau misalkan mereka nggak narikin bayaran, Bapak mau?
Tapi inget ya.
Bapak nggak mau ngongkosin mereka.
Terus makanan juga nggak Bapak sediain.
Bapak ini loh, Bu.
Kamu mikir dong.
Biaya sekolah kamu, ongkos kamu, jajan kamu.
Bapak itu medit banget sih.
Apa-apa dihitung semua.
Kamu panggil aja itu siapa si takut takut itu.
Nanti pokoknya kalau ada apa-apa.
Biar ibu yang tanggung. Emangnya itu uang bapak aja.
Itu kan juga uang ibu.
Panggil aja coba.
Gis, Gis, ada yang nge-DM ini.
Kalau rumahnya itu ada yang gangguin.
Kerekam hantunya. Kerekam nih, makanya dia kirimin video. Kita lihat ya, bareng-bareng.
Setiap pagi dapur jadi berantakan.
Makanan ada yang hilang.
Kulkas, lemari makan, dan meja makan juga berantakan.
Kita udah ngalamin ini hampir 4 bulan, Kak.
Tolongin kita ya, Kak Putra.
Ini mah hantunya.
Sama kayak teman kita suka kelaparan si Oon.
Oh iya bener ya, di kampung suka makanin singkong ya.
Jadi gini guys.
Gue butuh bantuan kalian.
Ini kan channel YouTube gua.
Tolong ya, bantuin.
Ini kan kasus pertama gue nih.
Kamu gimana? Ya saya mah pasti bantuin atuh.
Gimana? Kan kita teh bareng-bareng terus.
Mau gak mau kan gue pasti ketemu sama makhluk-makhluk gaib.
Padahal kan gue udah gak mau pakai itu.
Ayolah, mau gak, Sur?

Tak.
dari ibu satunya
Sih?
Cukup buat beli apa?
Berapa ya? Bu, mie instannya berapa? 3.000 satunya.
Cuma cukup buat beli dua. Ya udah deh, Bu, saya beli dua aja.
Saya boleh sekalian ngutang telur atau beras nggak?
Mas, di sini nggak terima utang-utangan.
Masa cuma makan mie instan doang?
Saya minta telurnya dua biji aja dulu, Bu.

Tolonginlah, Bu.
Dua aja, Bu, telurnya.
Hah? Ada apa?
Ini loh Pak, dari tadi kekeh banget.
Di sini nggak ada utang-utangan.
Eh, denger nggak saya bilang?
Pergi kamu. Warung ini nggak terima utang.
Ya udah datang. Iya, sama-sama. Ayo, Kak.
Full team, gak apa-apa kan?
Di depan rumah.
Oke guys, gue sekarang udah ada di rumahnya Sally.
Salah satu followers gue.
Di channel YouTube gue, Takut Gak Sih? Nah.
Gue penasaran nih guys.
Sebenarnya apa sih yang terjadi di rumahnya Sally?
Katanya rumahnya itu diganggu.
Makanya gue dan tim datang ke sini untuk buktiin.
Apakah benar rumahnya Sally ini?
Diganggu sama makhluk halus atau makhluk lain.
Jadi buat yang penasaran tetap ikutin ya.
Di channel gue takut gak sih?
Boleh, boleh. Silakan.
Mas Heli, boleh ceritain nggak apa yang sebenarnya terjadi di rumah ini tuh?
Jadi gini, Kak, awalnya.
Kita kira itu tuh tikus atau nggak binatang yang makan makan kita di sini.
Tapi kita mulai curiga sejak.
Makanan kita yang ada di kulkas sama di lemari itu hilang juga.
jangan lupa subscribe channel ini ya
Mas Putra, dan itu kejadian selalu terjadi di tengah malam.
Dan setiap malam tuh ada suara burung gagak di atas atap rumah kita.
Dan ada suara kuntilanak ketawa gitu, serem banget pokoknya.
Nah, gak lama dari situ tuh Kak, pokoknya kayak ada suara yang makan di sini.
Kulkasnya suka kebuka sendiri, Mas.
Terus lemari makan juga.
Dan itu kejadian setiap malam.
Ini sih serem banget ya, Mbak.
Oke guys, gue bakal update terus perkembangannya.
Jadi tetap di channel YouTube Takut Gak Sih.
Dan juga jangan lupa follow Instagram sama Facebooknya.
Apaan sih, Gis?
Ih, mending gak boleh we kamu teh.
Pak, saya boleh lihat rekaman video CCTV-nya nggak?
Siapa tahu aja bukan cuma kaki misterius aja sosoknya.
Ada yang lain gitu.
Itu dia, Mas Putra.
Kita nggak menemukan apa-apa.
CCTV itu saya taruh di sini nih.
Tapi begitu saya cek paginya, posisinya udah berubah.
Mas Putra, tolong banget ya bantuin kita.
Kita udah gak tahu lagi harus kayak gimana.
Sur, emang kalau ada suara gagak malam-malam.
Ieu teh pertanda kalau makhluk halus datang gitu.
Si Teh Seli kuatan setiap hari ngalamin kayak gitu.
Yaudah, malam ini kita buktiin.
Put, Put, Put, tunggu Put.
Pak RT, Pak RT.
Tadi saya di depan rumah Pak Rudin.